Dan untuk mengetahui bagaimana situasi terkini terkait pemakaman Didi Kempot, sudah ada Hendrawan Setiawan di sana. Langsung saja kita sapa.
Selamat sore Hendrawan. Hendrawan, bisa dikabarkan bagaimana situasi di sana saat ini? Apakah jenazah almarhum sudah datang dan kapan pemakaman sedianya akan dimulai, Hendrawan? Farhanisa, beberapa saat yang lalu pemakaman Didi Kempot sudah selesai dilakukan di TPU Jatisari di Desa Majasem, Kecamatan
Kempot datang dari Solo, Jawa Tengah menuju ke rumah duka yang lokasinya tidak jauh dari pemakaman ini dan kemudian dimakamkan di TPU Jatisari ini bersebelahan dengan putra pertama Didi Kempot.
Dan tadi kami juga melihat beberapa tamu-tamu VIP yang hadir seperti Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo, kemudian juga ada Bupati Ngawi Budi Sulistiono, dan juga ada perwakilan dari Keraton Solo Jawa Tengah GPH Benowo.
Yang tadi juga sempat hadir untuk.
Memberikan penghormatan terakhir kepada Didi Kempot langsung di TPU ini.
Dan menurut Bupati Ngawi, Didi Kempot sedianya akan menggelar konser digital yang akan dilakukan beberapa waktu ke depan.
Ini masih terkait dengan COVID-19 supaya masyarakat tidak perlu berkerumun dan sebagainya.
Dan selain itu, tadi juga pihak Keraton Surakarta menyatakan bahwa
Ada usulan dari pihak Keraton Surakarta bila pemakaman atau makam dari Didi Kempot ini bisa dipindah ke lokasi yang lebih bisa atau lebih mudah dijangkau oleh fans-fans Didi Kempot.
Mengingat Didi Kempot ini adalah sudah termasuk salah satu legenda musik.
Khususnya musik campur sari di Jawa.
Bila kita melihat sejarah musik di Jawa Tengah khususnya, kita dulu mengenal tokoh-tokoh.

Pencipta lagu, misalnya dari zaman Anjar Ani, kemudian berubah menjadi zaman Mantos.
Dan Didi Kempot ini adalah salah satu yang terinspirasi dari Manthous dan kemudian muncul Didi Kempot.
Dan Didi Kempot ini seakan bangkit kembali setelah di tahun 90-an menciptakan berbagai macam lagu.
Yang sangat dekat dengan warga masyarakat.
Tema-temanya seperti yang kita ketahui, tema-tema tentang cinta, khususnya tentang patah hati, rindu.
Dan juga jatuh cinta misalnya.
Dan informasi terakhir yang kami peroleh, Didi Kempot juga terakhir sempat membuat lagu.
Yang kaitannya dengan COVID-19 supaya masyarakat tidak mudik.
Yang kemudian dikerjakan bersama dengan Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo. Farhanisa.
Ya, tentunya Hendrawan, kita semua turut berbela sungkawa atas berpulangnya Didi Kempot.
Terima kasih Hendrawan Setiawan, koresponden CNN Indonesia atas laporan langsung Anda.